Tersangka pelaku begal ini tak berkutik saat ditangkap tim unit Lidum dan TK Polrestabes Palembang Kamis pagi.
Penangkapan yang berlangsung di pinggir Jalan Ramiza Triakudu, Kecamatan Seberang Ulu 1, jadi tontonan warga yang melintas.
Dari tangan pelaku berhasil diamankan barang bukti handphone hasil begal dan senjata tajam yang digunakan pelaku untuk melukai korbannya.
Sebelumnya aksi pelaku terekam CCTV 1 Juli lalu di sebuah warung Jalan Harapan Jaya, Kelurahan Sungai Selayur.
Korban yang sedang menjaga warung tiba-tiba dihampiri pelaku dan langsung merampas HP di tangannya.
Korban yang berusaha melawan akhirnya terkena sabetan senjata tajam pelaku.
Polisi kini masih memburu satu pelaku lainnya yang masih buron.